Sudah dihadirkan semua, kurang apa lagi.
Prosesnya dilalui saja, mekanismenya dijalankan.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.